Kenapa masih saja?
Kenapa aku masih buta?
Apa yang
apa yang terjadi
Hebat sekali anak itu.
Tidak akan kubiarkan dia hidup.
Nyai, ternyata Nyai pun berani membokongku juga.
Bahkan dengan orang buta pun Nyai membokongku.
Aku tidak peduli cara apa pun.
Yang penting kau harus mati di tanganku.
Berani-beraninya kamu menyusup ke istana seperti tikus busuk.
Untuk menguping pembicaraan kami.
Masih lebih mulia tikus busuk.
Daripada orang-orang rakus dan serakah seperti kalian.
Banyak mulut kamu.

Kali ini kau benar-benar buatku marah.
Bocah.
Itu benar-benar luar biasa. Aku harus memanfaatkannya.
Kurang ajar. Ke mana perginya kakek tua itu?
pasti ini telaganya
Berikan kesembuhan pada mataku.
Kenapa aku masih buta?
Apa yang terjadi?
Kenapa masih sama saja?
Kau tidak akan mendapatkan.
Mukjizat apa-apa dari air sumur itu, Kian Santang.
Apa yang sebenarnya terjadi, Nyai?
Bukankah sumur ini bisa menyembuhkan mataku ini?
Jangan harap itu tidak akan terjadi, Kian Santang.
Kau mempermainkanku.
Aku tidak akan segan-segan untuk melawan.
Run!
Biar aku jelaskan.
Sumur itu tidak berkhasiat.

Kesalahanku. Tapi karena Mutia.
buta serba terlalu sedekat
dan satu hal rehmom
Mau.
Kau adalah pemuda yang sakti mandraguna.
Cuma kau yang dapat mengalahkan Prabu Bedul Sekidah.
Dan mendapatkan kembali mustika merah itu.
Jadi aku mohon Kian Santang.
Hanya kau yang dapat membantuku.
Dan aku akan membantu untuk menyembuhkan penglihatanmu.
Engkaulah satu-satunya harapanku, Kian Santang.
Aku akan membantumu.
Terima kasih, Kian Santang.
Inilah Telaga Angker.
Di sinilah istanaku berada.